Gue tuh stres karena gue terpaksa semalaman terperangkap di rumah sakit sama dia.
Jadi semalam Putri sama pangeran.
Gak usah ganggu gue lagi, paham?
Aku gak perlu perhatian dari mama.
Setahu aku, Mama cuma mentingin pekerjaan Mama.
Mama itu ngelakuin ini semua.
Mama kerja keras, banting tulang.
Semua untuk menuhin kebutuhan kamu.
Sayang, kamu harus ngerti dong.
Kamu harus tahu itu.
Dan kamu harus tahu karena apa mama begini.
Aku gak butuh harta mama.
Yang aku butuhin cuma satu, Ma.
Dari kecil aku ngerasa kesepian, Ma.
Yang lebih mentingin pekerjaannya daripada anaknya.
Sekarang mama nyuruh aku ngertiin mama.
Sedangkan mama gak pernah ngerti.
Padahal mama juga mau.
Kamu sambut Mama dengan senyuman.
Bukan dengan amarah.
Mel, akhirnya lo nyampe juga.
Oke, kalau gitu jangan buang-buang waktu.
Kita langsung aja cari si cewek asongan, oke?
Ngapain sih nyari cewek asongan?
Dia harus pakai gelang ini dari gue.
Ini bukan gelang sembarangan.
Ini gelang khusus buat nandain dia.
Jadi biar dia tahu yang bisa ngasih gelang bukan cuma pangeran.
Berarti kalau misalnya cewek asongan dapet gelang dari lo,
Dia bakal kena bullying loh.
Tapi kan lo gak pernah ngasih gelang kayak gitu ke orang.
Nama gelang ini sama kayak warnanya.
Siapa pun yang dipakein gelang ini harus bisa redain rasa marah gue.
Udah lah, gak usah buang-buang waktu.
Bu, aku berangkat kuliah ya.
Putri, Putri.
Kamu ingat ya, mulai sekarang gak boleh marah-marah lagi.
Ya kalau ngadepin orang paling nyebelin sedunia masa nggak boleh marah sih, Bu?
Karena kamu gak tahu kan sebenarnya dia begitu karena apa.
Aku jalan sekarang ya.
Iya, ambil bahan di kantor ibu.
Sekarang ya? Ya, sekarang saya ambil.
Ya, makasih, Bu.
Ya, ada pesanan baru.
Ambil tas dulu.
Mana sih cewek asongan?
Sumpah ya, kaki gue udah pegel banget nih bolak-balik.
Lo aja lah yang nyariin, nanti kalau udah ketemu lo miss call gue ya.
Lagian tuh cewek asongan kalau udah dateng juga nawarin dagangannya.
Kalau belum kelihatan, ya pasti belum datang lah.
Tau banget deh lo.
Eh, eh, tunggu.
Gue mau kasih gelang pink khusus ini.
Buat nandain.
Sejak kapan lo bagi-bagi gelang di kampus, Mel?
Oh, gue tahu.
Pasti buat konten IG story lo kan?
Bener-bener ya tuh cewek. Masa abis komen gue langsung cabut aja? Ketularan cewek asongan tuh pasti. Hai girls, sorry gue rada
Telat, tapi gue udah siap gabung kok. Ooh, nice hair, Tash. Thank you. Seneng banget ya lo? Of course. Lo nggak lihat Instagram gue, notifnya.
Membludak karena postingan fenomenal itu. Gimana? Lo juga pasti naik kan? Udah lihat mentionan gue? Take down sekarang. Rude.
Lo gak mikir ya?
Pangeran kan paling gak suka dijadiin konten.
Pasti langsung dipakein gelang khusus.
Mendingan lo dengerin dia deh.
Jangan nekat deh lo, Tash.
Si cewek asongan mana ya?
Kok gak muncul-muncul sih?
Ke mana aja lo berdua?
Kenapa handphone gak aktif?
Lu kayak gak tahu aja bokap lu kayak gimana.
Mungkin maksud bokap lu supaya lu sama Mel dinnernya tuh berdua fokus.
Makanya kita berdua matiin HP kita.
Lo berdua gak ada gunanya.
Pantes aja.
Udara di sini udah mulai gak enak.
Ternyata ini dia.
Pahlawannya usus goreng.
Gue pikir setelah lo jadi pahlawan dia.
Tapi ternyata enggak.
Eh, gue belum selesai ngomong.
Gak cukup apa?
Dia jadi parasit.
Gue tuh stres karena gue terpaksa semalaman terperangkap di rumah sakit sama dia.
dia jadi parasit
dia jadi parasit
dia jadi parasit
Jadi.
dia jadi parasit
Semalam Putri sama Pangeran.
jadi semalam putri sama pangeran
Gak usah ganggu gue lagi, paham?
Aku